Melakukan pengawasan terhadap 71 sarana peredaran pangan.
Dari 71 sarana itu, 21 sarana tidak memenuhi ketentuan.
Selain pemeriksaan sarana distribusi pangan,
BPOM Pekanbaru juga melakukan sampling dan uji cepat terhadap jajanan takjil.
Dari 440 sampel pangan yang dilakukan uji cepat di 6 kabupaten dan kota di Riau.
Ditemukan 11 sampel mengandung bahan berbahaya.
Seperti kerupuk tempe dan kerupuk nasi yang mengandung boraks.
Dan kerupuk merah yang mengandung rodamin.
Bapak Ibu, dapat kami sampaikan bahwa.
Balai Besar POM Pekanbaru telah melakukan intensifikasi pangan.
Nah, target yang kita lakukan pengawasan adalah.
Pertama, pangan tanpa izin edar.
Kemudian pangan kadaluarsa.
Dilakukan pengawasan di sarana berupa sarana peredaran.
Kita melakukan pengawasan terhadap takjil.
Kita lakukan sampling terhadap takjil.
Hasil yang kita peroleh dari kegiatan intensifikasi pangan ini.
Pertama dari sarana peredaran.
Terhadap temuan tersebut, barang bukti pangan yang menyalahi aturan akan dimusnahkan oleh petugas BPOM Pekanbaru.
Sementara pemilik sarana dilakukan peringatan agar tidak menjual sarana yang menyalahi aturan.